Petir saat hujan badai menyambar 8 orang yang hadir dalam pertandingan sepak bola di lapangan Walet.
Kelurahan Semplak, Kota Bogor, Jawa Barat, Sabtu sore.
Akibatnya satu tewas, tersengat petir dan 8 lainnya terluka memar dan bengkak di bagian kaki.
Minggu pagi korban tewas dimakamkan di TPU Semplak, Gang Walet, Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat.
Peristiwa ini terjadi saat warga akan kembali melanjutkan pertandingan Guns Cup.
Usai berteduh di bawah saung dan pohon.
Naas, petir langsung menyambar sebuah pohon hingga membuat warga di bawahnya terpental.
Seluruh korban diketahui sempat pingsan, satu di antaranya sudah dalam kondisi pakaian terbakar.
Sementara batang pohon yang tersambar juga patah di bagian dahan serta pecah dengan kulit pohon mengelupas.
Hingga kini satu orang korban masih dirawat intensif di RSUD Kota Bogor lantaran mengalami luka dalam cukup parah.
Sementara akibat insiden tersebut, kompetisi Guns Cup terpaksa ditunda hingga batas waktu yang belum ditentukan.

Itu maju. Cuman saya mah cuman berdua sama ponakan. Begitu kena langsung balik badan. Lagi neduh. Memang lagi lihat di pinggir lapangan. Ada berapa? Begitu saya udah loncat, lari dua langkah.
Saya udah nggak kuat. Akang kena Udah nggak ingat apa-apa. Kena apanya ini? Ini Kan si korban di sini ya, lagi duduk, terus.
Saya di sini, ada yang berdiri, saya berdiri sana. Terus ada ibu-ibu juga tuh di sana. Saya juga.
Nggak sadar jatuh. Saya juga nggak sadar jatuh itu. Nggak, ini juga masih pada budak nih perasaan gitu.